Kita ke informasi lainnya, bakal calon Presiden Republik Indonesia dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo pada Sabtu 28 Oktober 2023 merayakan hari ulang tahun ke-50.
Dan melalui media sosial, Ganjar bahkan mendapat ucapan dari Anies Baswedan, kompetitornya dari Koalisi Perubahan di Pilpres 2024.
Ganjar Pranowo dalam keterangan pers usai mengisi acara di Sekolah Partai PDIP Jakarta Sabtu siang.
Berterima kasih kepada Anies Baswedan atas ucapan ulang tahun yang diberikan.
Mas Anies makasih ya, dan teman-teman yang lain yang sudah mengucapkan, pokoknya kita kompakan. Ya. Ditunggu nggak Prabowo ucapan selamat ulang tahun yang mungkin? Ya, dari semuanya. Melalui akun X, Anies
Mengucapkan pesan berbahasa Jawa, menyatakan selamat ulang tahun dan berkelakar, minta diundang kalau ada makan bersama.
Untuk itu Ganjar Pranowo membalas dengan ucapan terima kasih dan turut berkelakar lagi tanggal tua dan tak punya uang.